Puluhan rumah sakit rujukan COVID-19 di Surabaya sudah overload.
Penularan COVID-19 yang semakin tidak terkendali.
Membuat rumah sakit kelebihan kapasitas meski sudah menambah kamar.
Rumah sakit non-rujukan kini disiapkan untuk ikut membantu menangani pasien COVID-19.
Sejumlah rumah sakit non-rujukan di Surabaya sudah menerima pasien COVID-19.
Karena penuhnya kapasitas rumah sakit rujukan.
Satu di antaranya rumah sakit itu adalah RS Gotong Royong Surabaya.
Manajemen rumah sakit mulai mempersiapkan diri sejak April lalu.
Sebagai respon semakin banyaknya kasus COVID-19.
Dan penuhnya rumah sakit yang menjadi rujukan.
Saat ini ada 20 kasur perawatan yang disediakan di beberapa ruangan isolasi.
Rumah sakit memiliki 4 kamar berkapasitas 8 kasur dengan ruangan bertekanan negatif.
Ruangan isolasi mandiri juga disiapkan untuk pasien dengan gejala ringan.
Saat ini ada lebih dari 20 rumah sakit rujukan di Surabaya.
Yang hampir semuanya overload.